Posisi Bang Aep sendiri sebagai apa sih, Bang?
Saksi ya. Iya. Kalau kejadian itu sebenarnya yang mengetahui itu seperti apa sih, Bang?
Yang kejadian itu kebetulan waktu itu saya lagi di warung.
Posisi saya lagi di warung.
Terus ada pengendara motor.
Yang berpakai seragam yang bertulisan XTC itu.
Lewat. Terus langsung dilempari batu.
Di situ dilempari batu, terus dikejar-kejar tuh.
Posisinya waktu itu Bang Aep di rumah atau di apa?
Di warung. Itu berapa orang yang terlibat apa waktu melemparnya, terus korban ini berapa orang?
Kalau bicara kita melempar, saya kurang tahu ya.
Masalahnya di situ juga anak-anak.
Ya ada sekitaran 8 orangan lah di situ, banyak.
Bang, berarti kan sempat juga beredar tuh katanya.
Para pelaku atau yang terlibat dengan kasus Vina ini.
Cuman pas kejadian itu anak-anak lagi pada kumpul di situ.
Tapi Bang tahu bang ada dua korban yang meninggal pada saat kejadian di Cirebon ini? Pulang ke bengkel.
Tapi posisi si korban ini sama temannya juga atau dia sama satu motor aja?
Tapi sama siapa korban ini nggak pernah ngelihat dia nongkrong juga di situ? Enggak.
Pernah hadir di sidang sidang gitu? Sidang.
Belum. Belum pernah dipanggil sidang.
Belum, belum pernah hadir saya.
Bang Aep sendiri di Cirebon kerja atau gimana sih?
Iya. Berapa lama di sini?
Berarti yang pas kejadian itu baru berapa tahun kerja di situ? Dari 2011, dari 2011.
Pas kejadian itu 2016 itu nggak lama pas kejadian itu saya melapor gitu.
Berhubung saya juga takut gitu kan sama pihak keluarga pelakunya gitu.
Maksud katanya kan ada yang Saka tuh ya, abang kenal kan? Iya.
Kalau Saka itu saya nggak tahu ya. Masalahnya pas waktu penangkapan itu Saka itu nggak.
Ada. Terus juga pas waktu kejadian juga itu saya kurang begitu jelas tuh Saka itu. Pas
Penangkapan juga nggak ada itu Saka. Oh, berarti pas penangkapan itu abang tahu gitu? Pas kejadian.
Penangkapannya itu abang tahu ada yang ditangkap gitu di Cirebon itu? Tahu. Ditangkapnya di mana? Di dekat
Iya, di depan bengkel saya, di tempat tongkrongan itu, di tongkrongan itu.
Oh, berarti ditangkapnya di depan bengkel Bang Aib gitu? Iya. Tongkrongannya ya? Tongkrongannya. Baik, terakhir nih, waktu kejadian persis nggak melihat kondisi korban ini seperti apa sih? Sempat ngelihat?
Enggak pernah. Saya enggak ngelihat kejadian ya korban seperti apa, saya enggak pernah.
Tahu ada korban? Ya, tahu ada korban itu setelah berapa hari kejadian? Oh, besoknya.
Oh, besoknya. Ya, besoknya. Jadi pas malam itu malam lihat, besoknya terjadi kasusnya gitu. Iya. Iya.
Kebetulan kan waktu itu ada Bapak almarhum Eki menanyakan pada saya gitu. Dia menanyakan.
Apakah kamu tahu semalam ada kejadian ribut-ribut di sini? Saya spontan aja.
Saya langsung bilang, iya saya tahu Pak. Iya saya tahu. Terus kamu tahu pelaku-pelakunya? Ya saya tahu Pak.
Biasa nongkrong di mana? Itu Pak, di depan. Saya begitu. Saya cerita sama bapak almarhum itu.
Iya, kebetulan biasa nongkrong di depan katanya gitu. Udah begitu dia langsung kasih nomor HP saya.
Iya Pak. Hari itu juga pukul sore sekitaran jam 5 itu saya langsung kabarin Om Rudi.
Nggak lama ditangkap gitu ya? Iya. Berarti mereka ini anggota geng motor benar Bang? Nah, kalau masalah bicara anggota
Geng motor itu kurang tahu juga ya, Pak. Kalau bicara anggota geng motor, Ya, cuma mereka sering kumpul aja. Cuma mereka sering kumpul aja gitu. Waktu
2016 itu posisi keadaan lokasi jalan ini sepi, Mas. Nggak kayak ini sekarang ini rame, sepi itu. Warung adanya di
Madura itu. Kalau yang lainnya ada Parewe paling jam 7, jam 8 malam udah tutup. Nah,
Lokasi depan bengkelnya pencucian AF itu nggak ada warung sama sekali. Nggak ada warung rokok ya?
Iya, nggak ada. Dan nggak buka sampai malam ya? Nggak ada, bukannya nggak buka di sini nggak ada. Oke, siap, siap. Pak.
Kalau sama pelaku kenal nggak beberapa? Sama? Kalau sama pelaku kenal sebagian. Pelaku kenal sebagian.
Nah, kalau yang pelaku itu Hadi, Eko, sama Saka, Dirman, empat saya. Mereka itu geng motor.
Atau Oh bukan, itu bukan geng motor. Mereka sering nongkrong. Itu kuli bangunan. Dia itu kalau ada yang ngajak kerja.
Oke. Katanya mereka sering nongkrong di depan sini, Pak. Kalau sering nongkrong.
Ya, hanya sekedar mungkin namanya pekerja bangunan, dia kumpul, di sini nongkrong gitaran, gitaran biasa.
Godain cewek apa gitu ya, maaf ini ya. Kenakalan lah biasa gitu ya, Pak. Iya, namanya anak muda godain cewek, wiu gitu kan. Iseng.
Nah, di situ masalah nongkrong. Cuman ini dia yang pelaku ini, maaf ya, saya kasih penjelasan.
Yang namanya sebelum kejadian, yang namanya Eko sama Hadi, malam apanya saya nggak tahu. Cuman.
Apa permasalahannya? Karena
Pengen grebek pencucian mobil.
Tapi kita ngikutin prosedurnya.
Jangan semena-mena kita tahu.
Kalau kamu ya benar-benar ngomong kayak gitu.
Nanti tanggung jawab saya izin ke RT.
Mungkin ya namanya anak muda.
Ada yang melemparkan kursi.
Kamu orang andon usaha.
Sedangkan warga di sini aja.
Karena ngerasa ada bukti ceweknya itu.
Ya, kalau seumpama pakai kekerasan.
Dari omongan Pak RW itu.
Udah lama-lama udah beres.
Jangan sekali-kali lagi kamu bawa cewek.
Jadi ada 6 orang waktu kita penggerebekan.
Udah, panggil Prayitno aja.
Biar tahu ini pendatang berani-beraninya ibaratnya.
Pak, penggerebekan itu ingat nggak di tanggal berapa?
Tapi sebelum atau setelah.
Dekat dari peristiwa penangkapan itu ya, Pak?
Oh, selang berapa hari itu.
Setelah saya penggerebekan berapa harinya itu.
Menilai bahwa Eko sama Hadi ini bukanlah geng motor, Pak.
Jadi selesai itu sopan, biarpun.
Dan akhir-akhir ini nama Aep ini hadir ke permukaan.
Dimintai keterangan polisi ya, Pak.
Yang menyatakan bahwa melihat adanya geng motor dan lain sebagainya ya Pak.
Sebetulnya di malam itu ada nggak sih Pak keributan-keributan di sini Pak?
Ada, mohon maaf, ruda paksa terhadap Vina.
Waktu itu ada rame-rame begitu, ngedenger nggak sih?